Saya dan Ibu Negara mengucapkan Selamat Hari Raya Idul Fitri 1445 Hijriah.
Mohon maaf lahir dan batin.
Semoga di hari yang fitri ini kita bisa saling memaafkan dan saling bersilaturahmi.
Untuk merajut kembali persaudaraan menjadi bangsa yang rukun dan damai.
Yang bersatu padu membangun Indonesia.
Bagi Bapak, Ibu, saudara-saudara yang akan dan sedang mudik,
Selamat bersilaturahmi dengan kerabat dan keluarga besar.
Saya berharap perjalanan lancar.
Dan selamat. Semoga Allah SWT melimpahkan keberkahannya.
Dan senantiasa membimbing serta melindungi kita semuanya.